Duh, bahaya ya, kita jadi apa kan megang kita nggak kepikiran kan ya.
Megang pagar ternyata justru bisa tersambar listrik sampai meninggal dunia kayak tadi.
Nah, itu dia. Jadi memang kalau musim hujan seperti ini,
Seperti yang tadi saya bilang ya, harus banyak hal yang diperhatikan.
Nah, selanjutnya ini ada peristiwa yang menyentil para orang tua.
Seorang balita di Ngawi, Jawa Timur tersambar kobaran api dari tungku tambal ban milik ayahnya yang terbakar.
Akibatnya korban mengalami luka bakar parah di bagian wajah, dada, tangan, dan kaki.
Musibah terjadi setelah solar dalam jerigen yang dibawa oleh ayahnya tumpah.
Dan kemudian menyambar api dalam tungku tambal ban.
Fahri Dwi Wibisono, balita 4 tahun warga Desa Jambangan, Kecamatan Paron, Ngawi, Jawa Timur,
Tak kuat menahan rasa sakit akibat luka bakar di tubuhnya.
Musibah terjadi Selasa siang saat korban bermain di dekat ayahnya yang sedang menambal ban motor.
Menggunakan tungku berbahan bakar solar.
Ayah korban yang saat itu hendak memindahkan jeriken berisi solar.
Tiba-tiba terjatuh dan langsung menyambar api dalam tungku.
Melihat api menyambar tubuh anaknya, sang ayah langsung panik dan segera menolong korban.
Dan berupaya memadamkan api.
Meski api bisa dipadamkan, sebagian kulit korban melepuh terbakar.
Tapi posisi masih kebakar.
Ya masih agar apinya nyala.
Itu sebenarnya api dari mana, Pak?
Dari tungku tambalan ban.
Oh, bapak nambal ban.
Terus kok bisa kebakar itu gimana ceritanya?
Ya, minyak untuk membakar itu tumpah.
Oh, lah kebetulan anak itu pas ngapain Pak Kodi?
Hasil pemeriksaan medis, korban menderita luka bakar sekitar 20%.
Luka terparah terdapat pada wajah dan lengan kiri.
Tapi kita menerima dalam kondisi luka bakar.

sampai berapa persen
Dada, ada beberapa di daerah lengan. Ya, jadi, Kalau dikatakan persentase mungkin ya 20% dari luas tubuh. Sampai berapa persen, Bu?
Untuk sementara korban harus menjalani perawatan intensif agar luka bakar tidak mengalami infeksi.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.